Rizik Syihab mengundang jemaah untuk menghadiri peringatan Maulid Akbar.
Sekaligus acara pernikahan putrinya yang digelar di Petamburan, Jakarta Pusat.
Panitia memastikan akan menerapkan protokol kesehatan.
Pencegahan COVID-19 selama acara berlangsung.
Panitia penyelenggara Maulid Akbar FPI tidak bisa memastikan.
Berapa banyak orang yang akan hadir dalam kegiatan.
Yang akan digelar di Petamburan, Jakarta Pusat tersebut.
Namun berdasarkan surat pemberitahuan yang diterima.
Kelurahan Petamburan, Jakarta Pusat.
Acara pernikahan Syarifah Najwa Shihab, putri keempat.
Pemimpin FPI Rizik Syihab.
Diperkirakan akan dihadiri 10.000 undangan.
Petugas kelurahan menyebut telah berkoordinasi dengan panitia.
Agar penerapan protokol kesehatan untuk pencegahan COVID-19.
Tetap dijalankan selama perhelatan berlangsung.
Sejumlah bantuan dari BNPB dan kelurahan berupa tempat cuci tangan.
Nampak telah disiagakan di lokasi.
Sementara dari panitia akan menyediakan masker dan hand sanitizer.
Berjabatan tangan, jaga jarak.
Terus juga kita ingatkan.
Untuk selalu memakai masker.
Jangan lupa bawa masker.
Bahkan saya anjurkan kepada seluruh tamu undangan.
Agar bawa masker cadangan.
Karena kita nggak tahu, mungkin masker kita rusak.
Atau teman di sebelah kita nggak pakai masker.
Kita kasih masker.
Ini bentuk himbauan kita supaya.
Protokol kesehatan itu maksimal.
Dan alhamdulillah BNPB, BPBD ini juga hadir.
Untuk membantu kita.
Jadi ini merupakan upaya maksimal.
Supaya protokol kesehatan ini bisa kita jaga.
Dan bagaimana kondisi terkini di Petamburan?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia.
Sufi, sebelum kita bicara bagaimana dampak keramaian.
Khususnya arus lalu lintas di sana.
Kita ingin memastikan lagi.
Komitmen dari semua pihak yang akan menggelar.
Bagaimana mereka memastikan jika protokol kesehatan.
Akan dilakukan secara ketat.
Ya, Ferdi, kami tadi sempat berbincang dengan ketua panitia.
Maulid Akbar yang digelar oleh FPI.
Yang nantinya akan diselenggarakan mulai pukul 19.
Di mana ketua panitia berulang kali menekankan.
Bahwa dari pihak penyelenggara sendiri.
Sudah berkali-kali memberikan informasi.
Dan juga edukasi kepada para tamu.

Yang nantinya diperkirakan akan datang.
Dan mulai berdatangan sejak sore hari nanti.
Untuk tetap menerapkan protokol kesehatan.
Di antaranya adalah.
Tidak berjabat tangan.
Kemudian juga harus mengenakan masker.
Serta bisa langsung mencuci tangan.
Di sejumlah tempat pencucian tangan.
Yang sudah disediakan oleh panitia.
Dan merupakan bentuk bantuan.
Dari sejumlah
sejumlah pihak yang berpengalaman
Sejumlah pihak yang memberikan bantuan tersebut.
Di antaranya adalah dari pihak
Kelurahan, kemudian juga ada dari
BNPB dan dari BPBD.
Di mana dari ketua panitia sendiri menyebut.
Bahwa memang sejumlah pihak memberikan
Bantuan agar pada saat acara.
Berlangsung malam nanti penerapan.
Protokol kesehatan benar-benar dijalankan.
Dengan baik oleh para tamu undangan.
Dan juga jemaah yang hadir.
Nah, saat ini Ferdi saya berdiri tepat.
Di bawah tenda yang nantinya akan.
Menjadi pusat dari
Di mana di dalam rangkaian acaranya.
Adalah momen di mana.
Acara ijab kabul atau
Kegiatan ijab kabul atau pernikahan.
Dari anak keempat.
Yang akan digelar tepat nantinya.
Di tenda ini kemudian nantinya.
Atau sekitar pukul 1 siang.
Dari pihak panitia akan segera
Membuat sebuah panggung.
Di mana nantinya panggung itu menjadi
Lokasi ijab kabul.
Dilakukan. Nah, sejauh ini berdasarkan
Pantauan kami di lapangan memang.
Bantuan dari pihak kelurahan.
Ataupun juga BNPB dan BNPT.
Sudah mulai tiba.
Tadi memang sejumlah tempat.
Pencucian tangan juga sudah.
Bisa digunakan dan dibangun.
Di beberapa titik di.
Lokasi ini yang menuju ke arah
Rumah Rizik Sihab, kemudian juga.
Kalau kita bicara
Kemudian juga apakah
Yang nantinya akan diterapkan oleh
Panitia mengingat kabarnya.
Acara yang akan digelar malam nanti.
Bisa jadi dihadiri.
Lebih dari 10.000 jemaah.
Atau tamu undangan. Nah, dari
Panitia sendiri menyebut dan memastikan.
Orang atau petugas yang berada
Di sini sudah disiagakan.
Untuk memberikan edukasi.
Ataupun juga bahkan himbauan.
Bahkan mungkin teguran kepada para tamu undangan.
Yang tidak mematuhi protokol kesehatan.
Menerapkan protokol kesehatan selama
Nah, kalau bicara tentang
Lalu lintas juga karena ini menjadi salah satu bagian.
Dari kegiatan yang akan berlangsung malam tadi.
Sejauh ini hingga pagi hari ini.
Lalu lintas di ruas Jalan KS Tubun.
Namun nantinya ketika
Memang panggung sudah mulai dibangun.
Yang menuju ke arah Tanah Abang.
Atau ruas jalan KS Tubun yang menuju
Ke arah Tanah Abang dari arah Selipi akan ditutup.
Karena memang panggung akan ditempatkan di situ.
Kemudian nantinya akan ada.
Penutupan juga ketika.
Memang arus lalu lintas.
Dirasa perlu untuk.
Dialihkan ketika memang padat.
Jadi memang ada rekayasa lalu lintas situasional.
Yang nantinya akan diterapkan.
Di ruas jalan ini. Ketika memang
Kondisinya jemaah sudah sangat padat.
Kemungkinan kedua ruas jalur.
Di KS Tubun ini, baik yang menuju
Ke arah Tanah Abang dari Selipi ataupun yang dari
Tanah Abang menuju ke arah Selipi nantinya akan ditutup.
Kemudian akan ada rekayasa.
Pengalihan arus lalu lintas.
Melewati jalan ini, namun dialihkan.
Menuju jalan yang lain.
Sufi, komitmen itu yang
Perlu kita tegaskan karena.
Memang diprediksi ada 10.000.
Undangan yang akan hadir dalam keramaian.
Malam nanti. Terima kasih.
Koresponden CNN Indonesia Sufiani Tanjung.
Dari kawasan Petamburan, Jakarta.